Dalam kunjungannya ke Australia, Presiden Joko Widodo menyempatkan diri jalan pagi bersama anak muda Indonesia di Sydney.
Pemuda yang tergabung dalam Indonesia Australia Youth Interfaith Dialogue ini jalan pagi bersama Presiden Jokowi dan Ibu Negara Iriana di sekitar The Royal Botanical Garden.
Sambil berjalan santai, para pemuda ini berdiskusi dengan Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana tentang berbagai hal, termasuk juga olahraga serta musik.
Anak-anak muda ini akan tinggal selama 4 hari di Australia sebagai bagian dari program Outstanding Youth for the World Kementerian Luar Negeri.
Presiden Jokowi berharap para pemuda dapat menjadi agen toleransi yang dapat berbagi pengalaman tentang kehidupan Indonesia kepada dunia internasional.
Yang penting mereka saya titipkan untuk menjadi agen toleransi, agen perdamaian yang bisa menceritakan mengenai Indonesia yang beragam suku, beragam agama, beragam bahasa daerah.
Tapi kita tetap satu sebagai sebuah bangsa besar Indonesia.
Dan saya lihat banyak.
Yang ada yang dari Lombok.
Ada yang dari Manado.
Ada yang dari Bali.
Ada yang dari Jakarta.
Ada yang di Jombang.
Ada yang dari Kudus.
Ada yang dari mana?
Tasik. Iya, di.
Anak muda ini biar kenal dengan saudara-saudara mereka yang ada di Australia.
Ya, tujuannya itu. Pertama kali naik pesawat.
Pertama kali makan di pesawat.
Pertama kali nginep di hotel. Pertama kali.
Pertama kali makan steak, Pak, spaghetti, ikan salmon, enak banget, Pak.
Terus pertama kali ke luar negeri. Pertama kali semua dong. Ya, ketemu presiden pula, Pak.